Dan gak mungkin lah Adriana suka sama si Boy.
Pokoknya keputusan papi sudah bulat.
Kamu harus pindah ke sekolah ini.
Terserah deh, pindah ya pindah.
Nah, gitu dong saya.
Itu baru namanya anak papi.
Jadi anak tuh harus nurut sama orang tua, ya.
Iya Reva, nggak ada tuh yang namanya orang tua yang mau ngejerumusin anaknya sendiri.
Depan mata gue persis ya pakai kuku.
Cuma gue terpaksa karena kan udah kepepet banget.
Lo gak liat lo udah tepar.
Kalau gue biarin makin lama, takutnya lo nanti bye.
Emang lo tuh ya suka PHP-in cowok ya.
Bukan gue yang PHP-in cewek.
Cuman lu sekarang nih, seringan.
Emang bener.
Kemarin bilang udah jadi.
Dian lah di angkot.
Udah deh.
Gak usah dibahas ini.
Kalau lo mau berkorban buat gue gitu.
Gue sih cuma minta lo gak usah pindah sekolah.
Karena gue tuh.
Masih pengen ngeliat muka lu setiap hari.
Dan masih pengen ketemu sama lo setiap hari.
Yaudah kalau gitu gue cabut ya.
Lo mau cabut?
Kan di depan banyak angkot.
Iya, tenang aja.
Tuh kan, gue udah tau.
Gue sih gak minta imbalan.
Gue tuh cuma butuh kasih sayang dari lo nya aja.
Belum pernah soalnya.
Ngapain lagi mereka pakai ketawa-ketawa?
Saya.
Bolot.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Kayaknya sih Reva itu mau balik lagi deh.
Jadi mendingan kita buru-buru balik ke dalam.
Mereka kayaknya bikin perjanjian supaya dia nggak masuk asrama atau apa pun itu.
Mas nggak boleh sampai berubah pikiran.
Tetap pada pendiriannya Mas.
Mas mau anak Mas bandel?
Pi, aku kayaknya nggak jadi pindah ke sekolah ini deh.
Aku mau tinggal bareng papi aja.
Kamu tetap harus sekolah di sini.
Kan tadi papi yang minta-minta supaya aku jangan ke asrama.
Dan sekarang aku udah pengen tinggal sama papi.
Itu kan tadi.
Sekarang papi berubah.
Papi berubah pikiran.
Karena menurut Papi yang terbaik buat kamu adalah kamu sekolah di sini.
Biar kamu bisa lebih fokus lagi belajar.
Dan papi tahu.
Kamu berubah pikiran gara-gara pengaruh anak jalanan itu.
Reva, lagian kalau kamu tinggal di Jakarta, kamu tuh keluyuran.
Sama anak geng motor itu.
Itu bahaya dan ini semua demi kebaikan kamu.
Lo pikir boy itu kerjaannya cuma gitu aja?
Dia nggak punya kerjaan lain.
Kerjaan dia nongkrong, tawuran, balapan, berantem.
Apalagi kerjaan.
Adriana, lo tuh jangan sok tau deh.
Ngaku aja lo ngomong kayak gini sengaja kan jelek-jelekin Boy.
Kamu malah nuduh orang lain yang gak jelas lagi.
Adriana adalah mama kamu.
Kamu harusnya sopan sama dia.
Dan gak mungkin lah Adriana suka sama si Boy.
Pokoknya keputusan papi sudah bulat.
Kamu harus pindah ke sekolah ini.
Terserah deh, pindah ya pindah.
Itu baru namanya anak papi.
Jadi anak tuh harus nurut sama orang tua, ya.
Gak ada tuh yang namanya orang tua yang mau ngejerumusin anaknya sendiri.
Depan mata gue persis ya pakai kupluk.
Kamu tuh jangan kayak anak kecil.
Susah sekali sih dikasih tahu.
Kamu saatnya sekarang menerima semua apa adanya.
Dan kamu harus dewasa.
Kan baru datang nih.
Pengen aku cobain aja masih enak atau enggak.
Tapi jangan lama-lama.
Aja.
Gak usah takut-takut banget.
Aku lagi mencium bau-bau kebohongan, Mas.
Mas kok ngizinin Reva pergi sih, nanti kabur lagi loh.
Dan Mas percaya sama dia.
Udah deh.
Bentar lagi juga pulang.
meja sama yang lain
Jadi bagaimana, Pak?
Kalau begitu Bapak tanda tangani formulir pendaftaran ini.
Kesempatan yang baik buat gue.
Makasih, Pak. Kalau gitu saya tinggal dulu.
Oh ya Mas, ini udah lama banget loh.
Kenapa Reva gak balik-balik ya?
Gak mungkin selama ini dia nyobain motornya, ya kan?
Kamu tenang aja, gak apa-apa.
Mas, bukannya tenang aja.
Ini udah terlalu lama, bener kata aku kayaknya dia kabur deh.
Aku kan udah bilang ada bau-bau kebohongan.
Aduh mas, mas ini gampang banget dibohongin sama anaknya sendiri.
Aku ini juga kemarin seumuran Reva kok.
Udah kita cari, yuk.
Sabar aja dulu, ntar balik lagi.
Cari ah. Ternyata gue gak bisa bawa balik Reva ke Jakarta.
Tapi gak apa-apa deh.
Yang penting dia udah tahu kalau gue tuh sayang banget sama dia.
Udah deh, pokoknya sekarang juga lo ikut gue, kita balik ke Jakarta sekarang.
nih tunggu tunggu tunggu
Gue gak mau balik naik motor lo.
Kok lo gitu sih? Kenapa tiba-tiba berubah?
Gak mau aja diboncengin sama lo.
Kalau gue yang boncengin gue mau.
Lo yakin kita mau balik ke Jakarta?
Pengorbanan cinta gue.
Tapi Boy, kita kayaknya harus mampir deh beli helm.
Cuma satu ini.
Mas, mas, mas.
Tuh kan aku bilang juga apa.
Kita udah keliling-keliling nyari Reva, tapi nggak ketemu Reva ada di mana.
Bener, kayaknya feeling aku Reva kabur lagi deh, Mas.
Ya, bentar, bentar, bentar.
Kita tanya satpam aja, dia pasti tahu.
Pak Satpam, maaf sebentar, Pak.
Bapak tadi lihat nggak ada seorang perempuan yang bawa motor?
Oh iya, saya lihat tadi keluar dari sini kok.
Arahnya ke mana, Pak?
Kayaknya mau ke arah Jakarta, Pak.
Bareng sama cowok yang nganterin pakai motor dan tadi nungguin di halte sana.
Mas, anak Mas itu bener-bener bandel banget, gak bisa dikasih tahu.
Bentar, bentar, bentar. Lebih baik kita kejar dia.
Mudah-mudahan nggak terlalu jauh ya. Ayo, makasih Pak.